Koalisi tiga partai politik pengusung Anies Baswedan belum mengumumkan pasangan calon presiden dan calon wakil presiden Koalisi Perubahan.
Bendahara Umum Partai Nasdem Ahmad Saroni mengatakan tak mudah untuk mengumumkan karena terbentur pembicaraan yang dilakukan ketua partai politik.
Pengen diumumkan secepatnya, tapi kan nggak semudah itu mengumumkan karena tiga partai koalisi kan masih terus berkomunikasi dengan signifikan.
Kapan, entah hari apa, itu yang tahu hanya para ketua umum.
Kan tadi gue bilang bahwa masih dinamis, mau ke kanan, ke kiri, atas, bawah, itu semua masih dinamis.
Tinggal tergantung sampai titik darah penghabisan pendaftaran capres-cawapres.